Kita ke informasi lain, pemerintah ini terus menggenjot vaksinasi untuk masyarakat.
Khususnya bagi kelompok prioritas yang telah memasuki tahap vaksinasi kedua.
Namun pemberian vaksin juga harus selaras dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Untuk dapat melindungi tubuh secara optimal.
Indonesia telah memulai program vaksinasi COVID-19 bagi tenaga kesehatan.
Yang ditandai dengan vaksinasi pertama kepada Presiden Joko Widodo.
Dan sejumlah pejabat pada 13 Januari lalu.
Vaksinasi ini bertujuan untuk memberikan kekebalan tubuh secara individu.
Serta untuk menciptakan kekebalan kelompok.
Vaksin telah diberikan kepada kelompok prioritas secara bertahap.
Dan telah memasuki tahap kedua dengan target dapat mencapai 38 juta orang.
Tahu ya bahwa pelaksanaan vaksinasi ini kita akan laksanakan dalam 12 bulan ya.
Jadi ini sebenarnya baru memasuki bulan kedua dari proses vaksinasi.
Dan vaksinasi ini juga sangat tergantung dengan ketersediaan dari vaksin. Ya.
Saat ini baru ada 12 juta vaksin yang kita distribusikan ke seluruh daerah.
Dan tentunya saat ini vaksin ini sedang dalam proses untuk diberikan ya kepada sasaran tadi.
Nah, untuk masyarakat umum kita tahu bahwa vaksinasi ini kemungkinan paling cepat.
Kita bisa lakukan di bulan Mei dan Juni.
Vaksin pada umumnya akan menimbulkan beberapa efek samping ringan.
Seperti demam, mengantuk, atau pegal-pegal di daerah lengan.
Namun ini adalah hal yang wajar untuk dapat membentuk sistem kekebalan di dalam tubuh.
Orang yang tidak divaksinasi tentu akan sangat rentan mengalami, terutama ya, akan mengalami COVID yang berat.
Termasuk kematian akibat COVID.
Karena tidak ada antibodi yang terbentuk sebelumnya.
Nah, dengan vaksinasi
Maka diharapkan bila seandainya pun terpapar oleh virus penyebab COVID,
Maka COVID yang dialami tidak berat.
COVID-nya tidak masuk rumah sakit, tidak masuk ICU, dan tidak sampai mengalami kematian akibat COVID.
Untuk menghadapi pandemi COVID-19, vaksin bukanlah satu-satunya perlindungan yang dapat membentengi Anda dari virus.
Setelah mendapat vaksin, Anda harus tetap menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Untuk memberikan perlindungan yang optimal dalam melawan virus.
Vinanda Rahma, Jakarta.